Saya sudah melakukan semaksimal mungkin.
Lantas bagaimana, dokter?
Saya sangat menyesali sekali.
Kejadian hari ini.
Dalam 2 minggu.
Kalau tidak ada kejadian pada hari ini.
Taufan pasti sudah sembuh.
Dan karena ini semua,
Kondisinya semakin melemah.
Maksud dokter Taufan koma lagi, dokter?
Ngomong dong, Dok. Kenapa dokter diam aja, dokter?
Untungnya tidak, Ibu.
Tapi kondisinya, Bu, kondisinya amat sangat
Ya Allah, dokter, dokter, kalau gitu saya boleh ketemu sama anak saya, dokter ya?
Saya mau ketemu sama anak saya sekarang, dokter.
Sekarang, dokter, tolong dokter.
Dok, saya mohon dok, saya mau ketemu sama Taufan dok sekarang dok.
Taufan, kenapa kamu jadi seperti ini?
Kenapa kamu nekat melakukan semua ini?
Harusnya kamu peduli sama perasaan mama, sayang.
Mama nggak tega melihat kamu seperti ini.
Mama juga nggak mau melihat kamu terbaring di sini, Nak.
Sakit yang kamu rasakan.
Dua kali lebih sakit di hati Mama, nak.
Kamu janji kamu gak akan melakukan hal seperti ini lagi ya, Nak.
Maaf, Ma. Maaf sudah membuat Mama jadi khawatir.
Jujur sebenarnya Kamila nggak tahu apa sebabnya Kak Taufan kabur dari rumah sakit.
Kalau memang Kak Taufan itu membutuhkan sesuatu.
Taufan bisa bilang sama kami semua.
Atau kalau enggak,
Atau dengan Kak Fadil.
kamila sama kak fadil pasti akan berkampung

Kak Taufan nggak perlu keluar-keluar sendiri dari rumah sakit.
Kamu mau deket Om Taufan nggak?
Udah Mila, kasihin kavanya aja ke aku.
Jangan, Kak Taufan, nanti malah gangguin Kak Taufan.
Aku juga mau megang Kava kok, Mila. Iya, Kak.
Mas Van, lo nggak boleh banyak gerak dulu.
Soalnya lo belum sembuh kan?
Dan semoga lo cepat sembuh ya.
Akibat dari tindakan kamu yang gegabah ini.
Kamu sudah membuat semua orang itu bingung, sedih, dan khawatir.
Jujur, Papa sangat menyalahkan atas tindakan kamu ini.
Apa yang ada di pikiran kamu, Taufan?
Kenapa kamu sampai kabur?
Pa, Taufan jangan dimarahin dong.
Taufan kan sedang sakit, Pak.
Kita sebagai orang tua tuh harus tegas sama anak.
Karena perbuatan dia ini sudah membahayakan dirinya sendiri, Ma.
Jawab pertanyaan Papa.
Apa alasan kamu berbuat seperti itu?
Taufan, Taufan, udah sayang, udah.
Udah kamu tenang aja ya.
Kamu jangan memaksakan diri kamu dulu, sayang.
Biarin Taufan menyelesaikan apa alasannya.
Selesaikan apa yang mau kamu katakan.